Rekan-rekan yang saya hormati, mewakili Bapak Menteri Perdagangan.
Perkenankan saya menyampaikan hal-hal sebagai berikut.
Pertama-tama kami mengucapkan terima kasih atas kehadiran teman-teman, rekan-rekan semua.
Rekan-rekan semua, bahwa sebagaimana kita ketahui terdapat penumpukan kontainer di pelabuhan.
Yang disebabkan antara lain adanya kendala perizinan, yaitu pertek atau pertimbangan teknis untuk komoditas tertentu.
Pertimbangan teknis atau pertek adalah salah satu persyaratan persetujuan impor untuk komoditas tertentu.
Yang waktu itu diusulkan oleh Kementerian Perindustrian untuk dimasukkan sebagai persyaratan impor.
Ke dalam Permendag nomor 36 tahun 2000.
Untuk menyelesaikan permasalahan tersebut, maka sesuai arahan Bapak Presiden dalam rapat tingkat menteri.
Perlu dilakukan perubahan atau relaksasi dalam pengaturan impor melalui perubahan Permendag nomor 8 tahun 2000.
Dengan tidak mempersyaratkan pertek lagi dalam pengurusan perizinan impornya.
Sehingga permasalahan kontainer yang menumpuk tersebut dapat diselesaikan.
Kemudian pengaturan ke depannya dalam perubahan Permendag tersebut adalah satu.
Untuk komoditas elektronik, obat tradisional dan suplemen kesehatan, kosmetik dan perbekalan rumah tangga.
Alas kaki, pakaian jadi dan aksesoris pakaian jadi, tas dan katup.
Pengaturannya adalah tidak diperlukan pertimbangan teknis atau pertek dari Kementerian Perindustrian.
Dengan pengaturan pengawasan tetap di border kecuali untuk HS tertentu.
Dua.
Mengembalikan pengaturan PI atau persetujuan impor barang komplementer, tes pasar, dan purna jual.
Sesuai Permendag nomor 20 tahun 2021 junto 25 tahun 2022 tanpa memerlukan pertek lagi dari Kementerian Perindustrian.
tiga untuk komoditas elektronik obat tradisional dan suplemen kesehatan kosmetik dan perbekalan rumah tangga alas kaki pakaian jadi dan aksesoris pakaian jadi

dengan pengaturan pengawasan pi atau persisuan impor barang komplementer tes pasar dan purna jual sesuai permendak nomor dua puluh tahun dua ribu dua puluh satu dua puluh lima tahun dua ribu dua puluh dua tanpa memerlukan pertek lagi dari kementerian perindustrian